Penanganan perkara First Travel.
Di mana sama-sama kita ketahui berdasarkan putusan Mahkamah Agung.
Salah satu item yang menyatakan dalam amarnya adalah
khusus barang bukti item satu lima ratus dua puluh sembilan
Itu dirampas untuk negara.
Nah, terkait dengan adanya putusan itu.
Kejaksaan masih melakukan kajian.
Mencari opsi-opsi yang tepat.
Dalam rangka upaya untuk.
Supaya barang bukti tersebut.
Bisa dikembalikan kepada yang berhak.